Melayang indah di langit Bali, menghiasi angkasa Pulau Dewata.
Keelokannya memukau setiap mata.
Layangan itu di Bali buat kita terutama di Denpasar adalah jiwanya kita loh.
Jiwanya kita. Kalau sudah saat musim layangan, ya nggak laki, nggak perempuan, nggak anak-anak, nggak orang tua, kakek nenek, ibu-ibu, ya pada joinan kita main layangan. Ya itu.
Dulu musim layangan itu kan hanya datang saat musim angin berembus dari timur ke barat nih.
Seperti yang jatuh di bulan Juli, Juni, Juli, Agustus, September.
Inilah layang-layang tradisional Bali.
Pesonamu tak lekang oleh waktu.
Layang-layang, siapa tak kenal permainan satu ini?
Permainan milik semua kalangan yang membutuhkan kreativitas dan keterampilan beradu dengan angin.
Ya, nyaris di seluruh titik di Nusantara mengenal permainan layang-layang.
Bahan-bahan yang mudah ditemukan seperti bambu, kertas, lem, dan benang membuat layang-layang digemari.
Hitam mengudara.
Terbangkan ke angkasa, diadu satu sama lain.
Siapa yang lebih dulu memutuskan menang lawan, maka ialah sang jawara.
Dari sekian banyak event layang-layang, Balilah yang rutin menggelar festival permainan ini.
Mulai dari tingkat lokal hingga internasional.
Seperti pada Agustus lalu.
Di Pantai Mertasari, Sanur, Bali, baru saja dihelat Sanur International Kite Festival 2019.
Yang merupakan rangkaian dari Sanur Village Festival 2019.
Dengan melibatkan sebanyak 27 negara di antaranya Australia, Jerman, Tiongkok, Jepang, Hungaria,
Prancis, India, dan masih banyak lagi.
Bali menjadi barometer layang-layang di Asia, bahkan di dunia. Sehingga
Memiliki pandangan sebagai pelayang.
Mereka merasa masih kurang bila mana belum pernah mengunjungi Bali.
Jadi jangan pernah bilang Anda seorang pelayang dunia kalau belum pernah berkunjung ke Bali.
Seperti itu ibaratnya.
Begitu pula pelayang Bali sangat antusias dengan.
Tamu-tamu dari nasional dan internasional di mana mereka bisa mempertemukan budaya kita.
Untuk share ya, untuk saling berbagi.
Pengetahuan dan sekaligus ini membina agar pelayang lokal Bali kita bisa lebih memacu diri untuk berkarya.
Selama 4 hari, para peserta festival dari berbagai negara ini menerbangkan setiap layang-layang miliknya dengan bebas.
Bulan Juni hingga September memang dianggap sebagai musim terbaik untuk menerbangkan layang-layang.
karena saat itulah angin berhembus dengan baik dari timur
Angin berhembus dengan baik dari timur.

Antusiasme para pelayang ini tak dapat disembunyikan.
Ratusan layang-layang dengan beragam bentuk dan warna pun menghiasi angkasa Pantai Mertasari.
Ralph, salah satu peserta festival dari Jerman yang sudah 20 tahun bermain layang-layang,
Mengaku takjub dengan cuaca Bali yang pas untuk menerbangkan layang-layang.
Miliknya. It's a perfect weather.
mengaku takjub dengan cuaca bali yang pas untuk menerbangkan layang layang

cucu yang stabil lembut dan kami tidak selalu memiliki cuaca seperti itu di eropa
Flying is very easy here. Senada.
Gadis pelayang asal Singapura yang sudah puluhan tahun menerbangkan layangan di Bali ini.
Begitu menikmati cuaca.

Gadis dan timnya pun membawa cukup banyak layang-layang untuk diterbangkan.
I don't know how to say, maybe it's already since in the 90s I came to Bali for the kite festival, and it's always amazing, and like to support everything, and even the doing like for the children lollipop drop, and yeah, so with the team we
Will be this year with the fill up of the performance, revolution, or stunt kite performance. That is what we call it is sport kite.
Selama satu musim, festival layang-layang di Bali tak terhitung lagi jumlahnya.
Tak hanya peserta internasional, peserta lokal juga turut meramaikan.
Berbeda dengan layang-layang internasional yang berkonsep modern.
Bali memiliki keunikan sendiri yang selalu menarik perhatian para penonton.
Selain bentuknya yang penuh makna dan indah dipandang, teknik menerbangkannya pun memiliki sensasi tersendiri.
Kurang lebih 10 hingga 15 menit terbang di udara untuk dinilai oleh para juri, kemudian layang-layang pun diturunkan.
Angga dan kawan-kawan yang tergabung dalam Seke Kanibal Team ini.
Menerbangkan layangan jenis bebean miliknya dengan penuh semangat.
Ya biar aman layangannya di depan.
Mainnya ya. Kalau emang nggak cukup di pantai atau gimana?
Belum cukup banyak layangannya naik soalnya sedikit tempatnya.
Makanya sampai ke depan biar nggak aja sampai kena layangan teman-teman semua.
Makan ya. Ya. Butuh berapa orang sih untuk nerbangin satu layangan tadi?
Untuk layangan 5 meter segini nih berlima lah.
Kalau nyoba layangan, kalau lomba bersepuluh, 15.
Festival yang digelar sepanjang 4 hari berturut-turut ini berhasil mengumpulkan 1.300 lebih layang-layang tradisional untuk sejumlah kategori.
Di antaranya layang-layang janggan, bebean, pecukan, celepuk, keris kandik,
Dalam seni plastik remaja dan dewasa.
Serta ada pula seri kreasi hingga big size.
Aspek-aspek yang dinilai antara lain bentuk, warna, keseimbangan, juga kualitas suara yang dihasilkan oleh guwange.
Keindahan yang begitu sempurna.
Angkasa Pantai Mertasari menawarkan pemandangan yang menakjubkan.
Tak hanya tampilan yang memesona, tetapi juga alunan suara guangan yang eksotis di telinga. Bermain layang-layang di Tanah Dewata atau disebut dengan melayangan tak sekedar tentang menerbangkan asa dengan beragam kreativitas. Bagi masyarakat Bali,
Layang-layang tradisional yang ada memiliki makna yang kuat.
Layang-layang di Bali itu berasal dari tradisi kita di sawah, ya.
Jadi ada, kita punya dewanya sendiri bernama Dewa Rare Angon.
Dewa Rare Angon itu di mana adalah manifestasi dari Dewa Siwa.
Jadi disimbolkan sebagai seorang anak kecil yang mengendarai seekor lembu.
Di saat beliau turun ke bumi, itu pada saat panen sudah berlangsung.
Ada suatu kepercayaan di mana Rareangon melalui permainan layang-layang itu.
Dipercaya bisa untuk mempersubur dari lahan-lahan pertanian.
Contohnya setiap layang-layang tradisional Bali itu.
Ada guangan ya, nanti itu ada suara laki dan suara perempuan.
Yang di mana suara itu dipercaya resonansi suaranya itu adalah menyuburkan tanah kita.
Tanah pertanian kita.
Jadi kemungkinan besar itu nggak ada scientific proof-nya.
Tapi bahwasanya itu kita dipercaya alunan suara yang dikeluar dari guangan itu.
Masuk ke rongga-rongga tanah persawahan yang kering nih setelah panen.
Jadi makanya oleh karena itu dulu layang-layang berkembang.
Ini senang banget memberikan lahannya kepada masyarakat untuk menerbangkan layangan.
Karena itu dipercaya memberikan kesuburan buat tanahnya mereka.
Di Bali, para pelayang disebut dengan Rare Angon.
Rare Angon sendiri datang dari berbagai kalangan usia.
Tak hanya dewasa, anak-anak hingga usia remaja sangat menggemari warisan budaya tradisional Bali ini.
udah satu mks untuk layang gak satu fire

Wayan Duduk, salah satu pengrajin layang-layang Janggan, sudah membuat layangan jenis ini sejak tahun 19.
Layangan janggan berbentuk menyerupai naga yang berarti simbol dari kemakmuran Sang Agung dalam agama Hindu.
Janggan sendiri kerap dibuat dengan ekor yang amat panjang hingga mencapai puluhan meter.
Paling penting itu bahan.
Karena kalau bahan tidak bagus, nanti kualitas layangan pun tidak akan bagus.
Dan layang jangan itu yang penting paling pertama bahan, terus kedua tahu ukuran bentuknya.
Baru kita proses pembuatannya.
Untuk satu layang-layang sekitar satu bulanan sudah selesai ya.
Itu baru layangannya saja untuk jangan.
Belum ekornya, belum payasan.
Kepalanya itu. Baru.
Baru langkah sama penukupnya udah langsung.
Tak hanya layang-layang janggan, layang-layang lain yakni disebut bebean juga punya keunikan tersendiri.
Bebean berasal dari bahasa Bali.
B yang berarti ikan.
Layangan bebean berbentuk menyerupai ikan dengan sirip berikut ekornya.
Saat terbang di angkasa, layangan bebean akan bergerak ke sana kemari layaknya ikan sedang menari.

Komang Budiarta Danu telah 7 tahun berfokus membuat layangan bebean untuk digunakan di berbagai event seperti festival maupun kompetisi.
Ya, saya hobinya cuma di BBN aja sebenarnya.
Lebih fokus, ya lebih ada punya tingkat kesulitan tersendiri lah.
Satu paling utama bahan ya.
Bahan yang bagus, yang emang ada powernya ya, biar kuat ya, kena angin.
Dua bentuk dan keserasian, keseimbangannya.
Kesulitannya waktu nyetel bentuk di ekor terutama paling susah.
Ekor dan juga pernak-pernik knockdownnya itu loh.
Jika janggan berbentuk naga, pebean berbentuk ikan, maka pecukan berbentuk seperti daun.
Pecukan merupakan sebuah simbol keseimbangan.
Bentuknya simetris pada bagian atas, bawah, kanan, dan kiri.
Namun siapa sangka bentuknya yang terbilang sederhana justru memiliki tingkat kerumitan yang tertinggi.
Simple, tapi butuh keseimbangan yang benar-benar.
Kalau layangan yang lain itu kan ada kepala, ada ekor.
Pecukan itu murni dari keseimbangan sayap aja dan tingkat kesulitannya juga.
Lumayan untuk kita menaikkan dan menurunnya gitu.
Tidak segampang layangan yang lain karena ada penyimbang ekor dan kepala.
Kita murni dari sayapnya aja.
Jadi ada tantangannya untuk menurunkan, apalagi menaikkannya.
Dari ketiga jenis layang-layang tersebut, seiring perkembangan zaman, tercipta pula turunan-turunannya.
Ini demi memenuhi kebutuhan masyarakat akan layang-layang meski dengan keterbatasan yang ada.
Nanti dari Janggan itu pun ada turunan lagi.
Sekarang aku lebih berkembang menjadi karena jangkar itu berekor panjang, itu harganya mahal banget.
Di zaman dahulu udah mahal banget.
Jadi dibuat turunnya menjadi layang burung-burung.
Jadi platform bodinya masih menggunakan bentuk seperti layang janggan.
Kemudian tapal atau topengnya diganti dengan bentuk burung.
Kemudian isi ekor, jadilah layang janggan buntut disebut.
Ada yang disebut dengan janggan bungkuk, ada yang disebut dengan queer.
Nah, pecukan sendiri pun juga punya turunan lagi.
Karena dia susah untuk terbang segala macam saya buat.
Orang-orang dulu, orang-orang kuno kita menempatkan ekor lagi, diisi ekor yang ala kadarnya yang terbuat dari daun pisang segala macam.
Kalau di Sanur namanya bebuntakan.
Nah, bebian pun juga ada turunan sendiri, layang cotekan segala macam.
Jadi masing-masing ada ininya.
Produksi layang-layang tradisional Bali tidak bisa dilepaskan dari unsur-unsurnya.
Untuk membuat satu layang-layang tradisional dibutuhkan tiga unsur.
Pembuat kerangka, pembuat suara guangan, dan tukang jahit.
Di Bali, seniman biasa disebut juga dengan undagi.
Maka untuk pembuat kerangka layang-layang dan pembuat kuangan juga kerap dipanggil dengan sebutan undagi.
Guangan merupakan unsur pencipta suara kala layang-layang diterbangkan.
Bagi layang-layang tradisional Bali, guangan menjadi satu unsur yang penting dan wajib ada.
Maka untuk membuatnya harus berada di tangan yang tepat.
Itu tergantung sekali dari bahan.
Karena kita bermain dengan alam, kita tidak bisa menentukan kalau kita bikin itu pasti suaranya seperti ini.
Sekarang kita tes suara lagi, kita kerik lagi, lagi tes, kerik tes, sampai kita mendapatkan hasil yang sesuai dengan keinginan.

Ya, perlu kejelian untuk memastikan suara guangan ini sesuai dengan keinginan.
Percobaan pun harus dilakukan berkali-kali hingga suara yang diciptakan dirasa sempurna.
Ini sudah bagus.
Ini dia sudah mengeluarkan suara yang bagus.
Kalau di atas angin udah bagus sekali suaranya ini.
Satu lagi unsur yang wajib ada tak bisa dilepaskan dari keseluruhan proses pembuatan layang-layang tradisional Bali.
Ialah penjahit kain layang-layang.
ialah penjahit kain layang layang
Kain dengan beragam bentuk ini biasa disebut dengan penukup.
Biasanya para tukang jahit ini akan kebanjiran order menjahit kain penutup layang-layang, terutama di musim angin terbaik.
Beragam ukuran dari terkecil yakni lebar 1 meter hingga puluhan meter siap dieksekusi.

atau berisikan ancora
fotonya sudah tebal

Pesona warisan leluhur tak pernah lepas dari makna. Betapa layang-layang tradisional Bali.
Mengajarkan nilai-nilai kehidupan yang kental. Salah satunya gotong royong.
Yang tradisional kita pas lomba, oh enggak bisa sendiri. Wah, kita satu banjar nih rame-rame.
Kita tarik teamwork kerjasamanya. Itu menjadi sesuatu yang unik buat mereka.
Ada yang lepasin, ada yang narik, ada yang jaga segala macam. Itu semuanya.
Apa namanya, synchronize secara harmonis banget. Nah, itu menjadi suatu yang bagi mereka wow gitu loh.
Hal yang baru bahkan buat pelayang-layang internasional itu sesuatu yang wow. Apalagi
Adalah wisatawan asing yang mereka kebetulan berkunjung dan melihat, wow, ini wow.
Saya nggak pernah ngelihat, selalu kata itu yang saya dengar dari.
Bagi para rare angon, menerbangkan satu layang-layang berarti harus belajar.
Bekerja sama dengan orang lain. Di sinilah kekeluargaan begitu terasa. Layang-layang.
Bali tak hanya soal tradisi dan ambisi, namun juga kebersamaan.
Di dalam nilai-nilai luhur layang-layang Bali tersimpan harapan bahwa tradisi ini.
Harus dihantarkan kepada pewaris-pewaris budaya Bali selanjutnya. Layang-layang bagi warga Bali.
Memang tak hanya sekadar permainan belaka, tapi laksana jiwa yang mendarah daging.
Untuk merawat eksistensi layang-layang tradisional ini, tumbuh komunitas-komunitas pencipta layang-layang.
Di Bali yang disebut dengan seke. Tiap seke terdiri dari banyak anggota, khususnya para pemuda yang
Memanfaatkan waktu luangnya untuk berkarya menciptakan layang-layang. Seperti Seke Kubukaje.
Yang berada di wilayah Sanur aktif membuat layang-layang jenis.

2014 ini aktif mengikuti setiap event, baik festival maupun kompetisi.
Anggotanya yang mencapai 50 orang silih berganti mencetak prestasi. Ikut festival yang
pasti udah satu satu musim thirty if i'm not wrong ada dua puluh emissions ya ya bisa ikut semua cuma dari
Dari kehadiran anggota bisa di rolling mungkin karena teman-teman kerja semua kesibukannya.
Kalau karakter bentuk sebelumnya sama untuk bebean, Mbak.
Cuma kita punya ciri khas di apa namanya? Di sirip.
Warna sirip itu mengecil ke ujung.
Bentuknya lebih enak, lebih bagus.
Mungkin teman-teman yang lain sekarang sudah mengikuti dia.
Ah ya, udah mengikuti karena bentuknya lebih bagus dia.
Selain Seke Kebukaje, ada pula seke lainnya yang juga kerap mencetak prestasi.
Adalah Seke Semut Sedulur yang bermarkas di daerah Nusa Dua, Bali.
Seke satu ini memiliki spesialisasi di bidang layang-layang tradisional pecukan.
Beberapa waktu lalu, Seke ini berhasil meraih hadiah berupa satu unit sepeda motor dengan kategori layangan pecuan remaja terbaik.
Ya, prestasi kita hampir setiap event ya dapat aja lah.
Ya karena kita tuh kerja keras, kita mendalami gimana itu pecukan.
Ya, teman kita juga kita ya skillnya mereka.
Di Pecukan juga.
Jadi kita tuh memaksimalkan untuk pecukan ya, setiap event kita ya ambisi untuk dapat ya, harus supaya kita dapat juga timbal balik dari kerja keras.
Dari seke-seke inilah tradisi melayangan Bali terus hidup.
Bersama semangat muda mereka, layang-layang tradisional Bali berkembang seiring zaman. Bahkan
Keindahan tradisi layangan Bali juga perlu diwariskan.
Banyak cara yang bisa dilakukan, salah satunya menularkan ilmu bermain layang-layang kepada anak kecil.
Ya, workshop atau pelatihan membuat layang-layang kerap dihelat di Bali untuk menjaga keutuhan nilai dan usia tradisi ini.
Senang dari kecil.
Senang dari kecil. Kenapa suka layang-layang?
Soalnya kalau nggak ada kerjaan main layang-layang enak.
Besok gede pengen jadi main layang-layang nggak?
Besok gede pengen jadi pemain layang-layang nggak? Oh, pengen. Pengen. Emang kenapa? Kalau pemain layang-layang itu kerennya kenapa?

Baru pertama kalinya main.
Baru pertama kalinya main, tapi seru nggak?
Soalnya nggak tahu, seru gitu aja.
Masa? Itu tadi jatuh-jatuh susah nggak?
Kenapa susahnya? Kena angin apa gimana?
Terlalu susah juga naiknya, nggak bisa.
Baru pertama kali main.
Baru pertama kali ikut workshop disuruh papa mama apa?
pengen sendiri terus ternyata seru nggak
Terus ternyata seru nggak? Seru. Kenapa serunya?
Dapat teman baru, ada teman-teman yang lain juga. Ya.
Ya, melestarikan budaya tradisional di tanah air memang menjadi kewajiban siapa saja.
Langit Bali telah menyediakan angkasa terbaiknya. Terbang tinggilah selalu, engkau layang-layang Bali.
terbang tinggilah selalu engkau layang layang bali
terbang tinggilah selalu engkau layang layang bali